Sementara itu pada hari pertama sebagai Menteri Perdagangan, Zulkifli Hasan melakukan sidak harga dan ketersediaan bahan kebutuhan pokok di Pasar Cibubur, Jakarta Timur, Kamis pagi.
Ia mendatangi sejumlah pedagang memeriksa stok dan harga bahan pokok menjelang Idul Adha.
Menurut Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan, kenaikan harga bahan pokok saat ini hampir 20 hingga 30%, mulai dari cabai dari Rp80.000 menjadi Rp110.000 per kilogram.
Bukan hanya itu, harga komoditas lain seperti telur, daging ayam, daging sapi juga ikut naik.
Sementara itu ketersediaan minyak goreng curah dan kemasan di Pasar Cibubur saat ini dinilai masih aman.
Untuk daging sapi, Zulkifli Hasan memastikan selain mengalami kenaikan harga, juga mengalami penurunan jumlah pembeli karena penyakit mulut dan kuku yang menjangkit hewan ternak terutama sapi.
Saya terus terang shock juga ya, karena tadi tuh pembelinya ngeluh, yang dagang juga ngeluh.
Terasa sekali memang beban hidup itu meningkat.
Akibat harga-harga kebutuhan pokok yang semuanya hampir naik, hampir semuanya, kecuali beras.
Jadi dengan tuduhan itu sungguh tidak mudah.
Jadi saya teman-teman tentu kita harus kerja cepat ya.
Dan ini tentu tidak hanya domainnya.